Berikutnya, Bali United keluar sebagai juara kompetisi Liga 1 2021-2022 dengan skor 3-1 usai mengalahkan Persik Kediri di Stadion Kapten I Wayan Dipta Gianyar Bali pada Kamis malam.
Liga 1 tahun ini digelar tanpa kehadiran penonton untuk mengantisipasi penyebaran kasus COVID-19.
Penambahan 3 gol bagi Bali United dicetak oleh Ilyas Pasujevic, Rahmat, dan juga Stefano Jantil Lilipali.
Sementara satu gol untuk Persik Kediri merupakan gol bunuh diri pemain Bali United Imada Andika Pradana di gawang Persik.
Kemenangan Bali United pada kompetisi BRI Liga 1 musim 2021-2022 ini merupakan kemenangan kedua kalinya setelah Liga 1 musim 2019 lalu.
Tahun ini Bali United mengumpulkan skor tertinggi yakni 76 poin, disusul dengan Persib Bandung 69 poin, Bhayangkara FC 66 poin.
Arema FC dan Persebaya Surabaya masing-masing 65 dan 63 poin.
Jadi tugas saya di lapangan adalah tunggu di box, tunggu bola karena saya ada insting untuk mencetak gol.
Jadi saya sangat tergantung dari rekan-rekan.
Jadi pola permainan Bali United musim ini sangat luar biasa menurut saya.